Penyidik Polri menetapkan 53 orang sebagai tersangka peledakan bom Katedral Makassar akhir Maret lalu.
Kini para tersangka masih ditahan di Mapolda Sulawesi Selatan.
Menunggu pengembangan kasus bom bunuh diri yang dilakukan Pasutri saat awal perayaan Paskah tersebut.
Tiga orang tersangka ini ditetapkan dari 56 orang yang ditangkap tim Densus 88 bersama tim Polda Sulawesi Selatan.
Dari berbagai tempat di Kota Makassar dan kabupaten lainnya di Sulawesi Selatan.
Tim Densus 88 menetapkan mereka sebagai tersangka sesuai peran mereka dalam peledakan bom bunuh diri yang dilakukan Pasutri L dan YSF.
Enam orang di antaranya berjenis kelamin laki-laki dan 7 di antaranya adalah perempuan.
Tiga orang lainnya masih didalami keterkaitannya dengan aksi bom bunuh diri saat Gereja Katedral menggelar misa awal Paskah 28 Maret 2021 yang lalu.
Pada saat kejadian tanggal 28 Maret, setelah kejadian tentunya tim langsung bergerak.
Sampai dengan awal bulan Mei, 53 orang ini diamankan.
Sebenarnya ada 56 ya, namun yang ditetapkan sebagai tersangka 57.
Yang tiga belum memenuhi unsur, jadi masih dilakukan penahanan.
Kini para tersangka masih ditahan di Mapolda Sulawesi Selatan guna menjalani pemeriksaan.
Termasuk untuk mengungkap jaringan mereka yang berasal dari kelompok Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
Januari lalu, tim Densus telah menangkap 18 orang anggota JAD.
Dua di antaranya ditembak mati. Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.